Melukis menggunakan kuas, pensil, atau cat mungkin sudah biasa.
Namun di Ngawi ada seorang pria yang menggunakan solder untuk menghasilkan karya lukis yang indah.
Nah, pasti penasaran seperti apa uniknya lukisan bakar ini? Berikut liputannya.
Banyak cara dilakukan seniman untuk menuangkan ide hasil karya seninya.
Salah satunya seperti yang dilakukan Wahyu Kristianto, warga Dusun Kerajaan Kulon, Desa Kecamatan Sine, Ngawi, Jawa Timur ini.
Bapak satu anak ini punya cara unik dalam melukis, yaitu menggunakan alat solder listrik panas.
Sementara untuk medianya, Wahyu menggunakan papan kayu bekas yaitu jati, mahoni, dan kayu nangka.
Lukisan akan tercetak di papan kayu tatkala ujung solder yang panas menggores permukaan kayu sehingga membekas hitam atau hangus.
Nah, goresan-goresan hitam inilah yang nantinya akan membentuk lukisan yang unik dan terkesan klasik.
Untuk membakar ini tidak boleh sembarangan karena harus mengikuti serat tersebut agar hasilnya lebih bagus, serat kayu.
Untuk satu.
Lukisan bakar, Wahyu mematok harga antara 100 ribu hingga 1 juta rupiah.
Sedangkan lama pekerjaan paling cepat bisa selesai dalam waktu 2 jam saja.
Sementara untuk pemasarannya, kini Wahyu sudah memanfaatkan media sosial.
Inam Tohari, Ngawi.